Kita beralih ke Konferensi Perkotaan PBB.
Wakil Presiden Jusuf Kalla Senin pagi resmi membuka Prepcom 3 UN Habitat di Grand City Convention and Exhibition Hall di Surabaya.
Dalam sambutannya, Jusuf Kalla berharap konferensi mampu memberikan solusi dilema perkotaan, terutama mengenai arus urbanisasi.
Konferensi Perkotaan Tingkat Internasional atau Preparatory Committee 3 UN Habitat.
Resmi dibuka oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla di Grand City Convention and Exhibition Hall, Surabaya, Senin pagi.
Dalam pembukaan ini dihadiri oleh ribuan delegasi dari 193 negara di dunia, beserta Sekretaris Jenderal UN Habitat Dr. Joan Close.
Dalam sambutannya, Wakil Presiden Jusuf Kalla berharap melalui konferensi perkotaan ini.
Mampu melahirkan solusi atas dilema perkotaan yang juga dialami kota-kota besar maupun kota berkembang di dunia.
Yakni arus urbanisasi.
Pada dewasa ini, mayoritas penduduk dunia sudah hidup di perkotaan.
Usai membuka acara konferensi perkotaan ini, Wakil Presiden Jusuf Kalla beserta Sekjen Habitat 3.
Meninjau pameran wisata perkotaan dunia.
Diharapkan hasil dari PrepCom 3 UN Habitat di Surabaya ini dapat mematangkan materi untuk kemudian dihasilkan.
Pada Komite UN Habitat di Quito, Ekuador, bulan Oktober 2016 mendatang.
proses primer habitat tiga telah menjadi inklusif inovatif dan partisipatif
Inclusive, innovative, and participatory. It has taken new steps to ensure that
Views of stakeholders as well as local government.
Konferensi Perkotaan Prepcom 3 UN Habitat 3 yang digelar di Surabaya ini sendiri berlangsung selama 3 hari.
Mulai tanggal 25 hingga 27 Juli 2016 mendatang.
Wahyu Pratama, Surabaya.